Aksi nekat pengendara motor yang menerobos garis penyekatan polisi ini terjadi di Jalan RE Martadinata, Cikarang Barat, Bekasi, Senin siang.
Guna menghindari kemacetan imbas penyekatan PPKM darurat di sejumlah titik.
Seorang ibu-ibu pengendara motor ini naik ke atas trotoar hingga akhirnya terjatuh.
Memasuki hari ketiga penerapan PPKM darurat di wilayah Kabupaten Bekasi,
Petugas menutup sejumlah akses jalan menuju pusat perbelanjaan dan kawasan industri.
Guna menekan mobilitas warga masyarakat.
Liputan CNN Indonesia.